Saudara, Kepolisian Republik Indonesia menggelar rapat kerja teknis atau Rakernis Propam Polri untuk tahun 2024.
Dan Rakernis ini digelar salah satunya untuk membahas beberapa masukan eksternal.
Seperti rekomendasi dari Litbang Kompas.
Rapat Kerja Teknis Polri tahun 2024 digelar di Jakarta Selatan, Rabu 20 Maret.
Rakernis 2024 Polri melalui Divisi Profesi dan Pengamanan atau Divpropam Polri
Mengusung tema optimalisasi pengawasan melekat atau WASKAT.
Guna memantapkan Polri yang presisi.
Dalam Rakernis, Inspektur Pengawasan Umum Polri, Komjen Ahmad Dofiri,
Juga mengatakan soal alur pengaduan masyarakat.
Jadi prosesnya ke depan nanti kami dari Itwasum itu.
Tidak akan merespon secara langsung aduan dari masyarakat.
Tetapi saya nanti lebih mendelegasikan dalam artian menurunkan kemudian membagikan.
Kalau berkaitan dengan penegakan hukum, beralih ke Wasidik.
Berkaitan dengan kode etik berarti ke Propam.
Nah, yang ketiga, kalau levelnya itu Polda, saya lempar ke Polda.
Baru Poldanya juga membagi lagi di sana, apakah ke Polres segala macam.
Jadi nanti pelaporan itu tidak menumpuk.
Rakernis juga fokus membahas beberapa masukan eksternal.
Seperti rekomendasi dari Litbang Kompas.
Mengenai harapan masyarakat dalam hal waktu penyelesaian masalah.
Serta harapan Polri agar dapat lebih dekat dengan masyarakat.
Karenanya, forum ini juga turut mengundang narasumber eksternal.
Salah satunya perwakilan tim Litbang Kompas.
Kadiv Propam Polri, Irjen Syahardiantono mengatakan,
Ini demi mendapatkan arah kebijakan Polri yang semakin presisi ke depannya.
Tindak lanjut rekomendasi dari Litbang Kompas terkait pengawasan melekat.
Memang salah satu rekomendasi dari Pak Tobas adalah reformulasi.
Perkap nomor 2 ya, tentang Waskat.
Rakernis Divpropam Polri tahun 2024 dalam rangka mendukung
Percepatan transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Forum ini dilaksanakan selama 3 hari hingga Jumat 22 Maret 2024. Kolaborasi yang sebesar-besarnya untuk. Tim Liputan.